Terus juga sunsetnya bagus, ada pemandangan pantai juga.
Saya pekerjaan saya ada sendiri.
Ada mungkin tokoh tokoh yang kalau kita sekarang kan.
Bisa bikin kanker juga kalau terpapar. Kulit. Bener.
Dari Sanggar Tiwaloyo di RRI. Di.